Sebanyak 55 tenaga kerja Indonesia asal Sulawesi Selatan tiba di Pelabuhan Nusantara, Parepare, Sulawesi Selatan.
Mereka dideportasi dari Malaysia karena izin tinggal tidak diperpanjang akibat lockdown di negara tersebut.
Sebanyak 55 TKI tiba menggunakan kapal motor Thalia dari Nunukan, Kalimantan Utara di Pelabuhan Nusantara, Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Jumat siang.
Mereka dijemput dengan protokoler kesehatan dan diarahkan ke terminal penumpang Ajata Pareng untuk didata dan diperiksa kesehatannya.
Para TKI ini dipulangkan setelah menjalani masa karantina selama 14 hari di Tawau, Malaysia.
Mereka dipulangkan lantaran izin tinggal tidak diperpanjang akibat status lockdown di Malaysia.
Usai didata dan menjalani pemeriksaan kesehatan, para TKI dijemput pemerintah kabupaten asal.
Mereka juga dianjurkan untuk melakukan karantina selama 14 hari ke depan.
Sejumlah 55 orang jumlah TKI dari Malaysia atau PMI.
Mereka itu deportasi, antara lain izin tinggalnya sudah habis, dan saat ini Malaysia lagi lockdown, jadi dipulangkan dulu.
Kalau status kesehatan mereka apa sesuai?
Mereka sebelum pulang mereka sudah menjalani karantina 14 hari di sana.
Terus sudah dilakukan pemeriksaan swab PCR dengan hasil negatif.